Sajian aneka daging ini sangat menggugah selera.
Steak lava ini disajikan oleh salah satu tempat makanan di kawasan Bendungan Hilir, Jakarta Pusat.
Tenang, meskipun namanya lava, tidak menggunakan lava beneran kok.
Lava di sini adalah saus mentai yang disiramkan di atas daging saikoro.
Saikoro adalah daging sapi meltik yang sudah dipotong berbentuk kubus kecil.
Kalau daging kita karena proses dari frozen, jadi kita basicnya harus kita grill di oven dulu.
Baru pematangannya, final finishingnya di pensir.
Pada saat pembuatan, suhu daging saikoro harus setara dulu dengan suhu ruangan.
Lalu baru dipanggang di alat khusus sehingga teksturnya.
Sangat empuk dan rasanya lezat.
Saat dimasak, daging saikoro hanya perlu ditaburi garam dan lada.
Setelah matang, daging saikoro langsung disiram dengan saus mentai lava dan dibakar lagi dengan blowtorch.
Nah, saikoro lava siap disantap.
Jadi kalau misalnya masih bingung sebenarnya saus mentai itu apa?
Saus mentai itu.
Mayones itu dicampur dengan ada saus sambal, saus tomat, dan juga ada yang spesialnya yaitu adalah telur ikan atau ikura.
Nah, ketika dia di torch, itulah yang membuat wangi dari si mentai sendiri itu enak. Kita coba ya. Hash brownnya pakai.
Hash brown, dan sayuran. Harganya sekitar Rp65.000. Masih belum puas? Yuk lanjut. Kali ini saya akan mencoba yakiniku.
Tinggi dalam daging sapi. Tak hanya kualitas daging, teknik memanggang daging juga harus benar.
Dipanggang secara langsung agar cita rasanya tidak berubah. Nggak sembarangan loh.

ferrari mempunyai tekstur yang renyah di bagian luar tapi sangat lembut
Lembut di bagian dalam.
Rasa original dari daging ini sendiri.
Sangat gurih sehingga tak dibutuhkan.
Tambahan bumbu saat menyantapnya.
Bagaimana? Apakah Anda
Tim Liputan CNN Indonesia.